Seperti halnya bus. Nah, ini berbicara tentang bus sendiri, ini bus listrik buatan dalam negeri.
Akan digunakan oleh PT Angkasa Pura II sebagai kendaraan shuttle bus.
Bagi penumpang setelah dilakukannya penandatanganan kerjasama antara PT Mobil Anak Bangsa dengan PT Angkasa Pura II.
Rencananya bus pabrikan Magelang, Jawa Tengah ini akan digunakan di bandara-bandara berskala internasional di Indonesia.
Ya, PT Mobil Anak Bangsa yang merupakan produsen otomotif tanah air. Oke.
Melakukan penandatanganan kerjasama dengan PT Angkasa Pura II.
Terkait penggunaan mobil bus listrik yang dibuat untuk kendaraan operasional shuttle bus bandara.
Yang digunakan di lingkungan Bandara Indonesia.
Sedikitnya 150 bus listrik ini akan mulai digunakan pada pertengahan tahun 2018 nanti.
Unit di Bandara Internasional Soekarno-Hatta untuk tahap awalnya.
Nyaman, Pak ya? Nah, sesuai dengan.
Sejarah bagi kita, bagi bangsa Indonesia karena bisa mewujudkan sebuah impian kita bersama, saya pikir ya.
Ini secara teknologi kita sudah menguasai karena proses transfer of technology.
Dan transfer of knowledge-nya sudah.
Lakukan beberapa saat yang lalu.
Sehingga anak-anak ini sudah bisa mengawal mandiri untuk bisa menjalankan mobil anak bangsa.